Sabtu pekan lalu.
Pemain tim nasional Denmark Christian Eriksen.
Dilarikan ke rumah sakit.
Setelah pingsan di lapangan.
Ia terjatuh di dekat pinggir lapangan.
Ketika berlaga di pertandingan Euro 2012.
Beruntung nyawanya tertolong.
Setelah mendapatkan penanganan medis yang tepat.
Dokter timnas Denmark memastikan.
Gelandang Christian Eriksen mengalami.
Henti jantung atau cardiac arrest.
Saat kolaps di laga pembuka grup B Euro 2016.
Meski tak bisa kembali ke lapangan hijau.
Dalam waktu dekat.
Bahkan mungkin harus mengakhiri.
Keikutsertaannya di Euro 2000.
Erikson termasuk beruntung.
Banyak pesepak bola lain yang harus.
Menghembuskan napas terakhir mereka.
Akibat serangan jantung di lapangan hijau.
Dokter spesialis jantung dan pembuluh darah.
Serangan jantung, henti jantung.
Atau konslet jantung.
Bisa terjadi kapan saja.
Karena itu sebaiknya olahraga dilakukan.
Secara bertahap dan tidak memaksakan.
Diri langsung berolahraga berat.
Pengecekan jantung secara berkala juga penting.
Untuk mengetahui bagaimana kondisi.
Dan kemampuan jantung.
Agar kita tidak melewati batas.
Orang-orang yang atlet atau usia muda.
Kadang-kadang bukan selalu serangan jantung.
Yang terjadi, tapi adalah gangguan irama jantung.
Atau korslet tadi jantungnya.
Walaupun korslet jantung ini
Bisa juga diakibatkan karena serangan jantung.
Kadang-kadang orang yang merasa dia baik-baik aja,
Dia nggak tahu kalau jantungnya ini punya gangguan.
Entah ada calon sumbatan.
Atau memang ada korslet di jantungnya itu.
Sehingga mereka berpikir bahwa.
Oh, nggak perlu check up, nggak perlu periksa.
Karena mereka pikir, oh, aku baik-baik aja.
Nggak pernah ada keluhan sama sekali.
Nah, padahal itu memang selalu terjadi tiba-tiba.
Kejadian serupa juga pernah dialami.
Pemain sepak bola selain Eriksen.
Litbang CNN Indonesia mencatat.
Sedikitnya ada 6 pemain yang pingsan.
Bahkan meninggal di lapangan saat pertandingan.
Pier Mario Morosini meninggal di rumah sakit.
Setelah kolaps di lapangan saat bertanding.
Dalam laga lanjutan Serie B Italia.
Pada 14 April 2000.
Sempat mengalami henti jantung.
Saat bertanding melawan Tottenham Hotspur.
Pada Maret 2020.
Jantung Muamba berfungsi kembali.
Setelah sempat mati suri.
Selama 78 menit.
Eri Irianto gelandang Persebaya Surabaya.
Dinyatakan meninggal diduga.
Karena serangan jantung.
Erick kolaps setelah berbenturan.
Dengan Samson Naujin Kinge.
Dalam laga melawan PSIM Yogyakarta.
Yang terakhir adalah.
Ricky merupakan penyerang.
Andalan Timnas Indonesia.
Ricky wafat setelah.
Mengalami serangan jantung di ajang.
Trofeo Medan Selection di lapangan.
Senayan pada 21 November 2000.